Pemerintah Provinsi DKI Jakarta terus berupaya menambah tempat isolasi bagi sejumlah pasien COVID-19.
Sejumlah rumah susun dipersiapkan, salah satunya adalah Rusun Daan Mogot, Jakarta Barat yang disiapkan untuk tempat isolasi pasien orang tanpa gejala.
Ada dua tower, yaitu Tower 6 dan Tower 7 yang telah disiapkan pemerintah Provinsi DKI Jakarta untuk tempat isolasi pasien COVID-19 dengan kategori orang tanpa gejala.
Sebanyak 522 unit telah disiapkan atau kurang lebih mampu menampung 1.000 pasien COVID.
Namun, fasilitas tempat tidur dan alat kesehatan dan tenaga kesehatan belum tersedia.
Selain Rusun Daan Mogot, Pemprov DKI Jakarta juga menyiapkan Rusun Pulo Gebang, Jakarta Timur.
Sebelum Pemprov juga telah mengaktifkan Rusun Nagrak, Cilincing, Jakarta Utara yang mampu menampung 4.000 pasien COVID-19.
Selanjutnya kita akan bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Novanaya Antaka yang berada di Rusun Daan Mogot.
Selamat siang Naya, ini bagaimana persiapan Rusun Daan Mogot untuk menjadi tempat isolasi OTG COVID-19?
Selamat siang Sarah dan juga pemirsa.
Memang Pemprov DKI Jakarta terus berupaya untuk menyiapkan.
Tempat isolasi bagi pasien COVID-19. Salah satunya adalah di Rusun Daan Mogot, Jakarta Barat.
Memang sejumlah sarana prasarana telah disiapkan.
Namun untuk lebih jelasnya saya akan berbincang dengan Kepala UPR 5 dari Dinas Perumahan dan juga Pemukiman Dinas Pemprov DKI Jakarta, Pak Lili.
Ini seperti apa Pak sejauh ini persiapan untuk tempat isolasi mandiri untuk pasien COVID-19?
Ya, jadi dari pihak kami dari UPRS 5.
Dinas Perhubungan Provinsi DKI Jakarta telah menyiapkan unit-unit yang diperlukan.
Termasuk juga dengan ruang nakes, sarana prasarana lainnya.
Air dan listrik juga sudah kami persiapkan.
Totalnya ada 522 unit.
Itu di luar untuk ruang-ruang nakes dan ruang-ruang yang lainnya.
Berarti bisa menampung berapa banyak, Pak?
Apakah ada juga ruang difabel atau ruang lainnya?
Seperti taman bermain juga atau tempat-tempat untuk berjemur untuk mendukung fasilitas.
Dari pasien COVID-19.
Baik, jadi untuk 522 unit itu, 2 unit itu untuk khusus difabel.
Di samping itu juga satu unitnya diperkirakan juga untuk menampung maksimal 3 orang.
Artinya kalau satu unit untuk ditempati oleh dua orang berarti 1.000.
Kalau tiga orang berarti 1.566 unit.
Ruang-ruang lainnya untuk berjemur juga ada memang di sebelah belakang sana.
Kebetulan dekat taman dan ruang kosong.
Ada taman juga di sini.
Artinya kalau nanti pasien ingin berjemur juga.
Bisa ada tempat di sana semua, lengkap.
Ini Pak, suka ada informasi terkait kapan ini sudah bisa digunakan.
Kemudian apakah fasilitas lainnya?
Seperti tempat tidur, kemudian alat kesehatan lainnya.
Tenaga medis itu sudah mulai dipersiapkan.
Untuk saat ini memang kami belum tahu informasi pastinya kapan.
Tapi yang jelas kami dari pengelola itu siap untuk menampung semua pengungsi dari penderita COVID.
Namun untuk peralatan medis dan lain-lain.
Kami masih menunggu dari.
Instansi terkait kami hanya menyediakan tempat dan lokasi yang lainnya aja.
Bapak, ini kan lokasinya dekat dengan rumah susun warga pada umumnya.
Apakah sudah ada sosialisasi atau sempat ada resistensi terhadap warga?
Sampai saat ini saya memang belum pernah mendengar.
Tapi sepertinya masyarakat tahu.
Tapi memang saat ini belum ada komplain kepada kami.
Tapi mudah-mudahan masyarakat mengerti lah.
Karena juga ini juga butuhan warga kita semua.
Dan harapan saya juga nanti ke depannya.
covid sembilan belas itu semakin melandai
Karena kami juga di sini juga mungkin warga tidak menginginkan kan adanya tempat isolasi.
Harapan kami adalah warga Jakarta semakin hari semakin sehat dan melandai COVID-19.
Kira-kira seperti itu.
Ya, terima kasih banyak, Pak.
Dan ini memang semoga cepat ya Pak bisa siap digunakan untuk pasien COVID-19.
Tinggal menunggu aja gitu, Mbak.
Ya, terima kasih Pak.
Ya, Sarah dan juga pemirsa, memang ini disediakan ada 522 unit.
Tidaknya bisa menampung lebih dari 1.000 pasien COVID-19 dengan kategori OTG.
Dan seperti kita ketahui memang kondisi Indonesia tidak baik-baik saja.
Karena sedang melonjak tinggi.
Bahkan ada 5 provinsi di Pulau Jawa yang berada di zona merah.
Untuk itu benar-benar harus.
Semua masyarakat juga perlu tanggung jawab.
Salah satunya adalah menjaga protokol kesehatan.
Baik, terima kasih Novanaya Antaka atas laporannya.